Kepolisian Sektor Jenggawah Jember menggerebek lokasi judi sabung ayam di Desa Kertonegoro Minggu sore.
Dalam penggerebekan ini, petugas sempat melakukan aksi kejar-kejaran terhadap para pelaku yang mencoba melarikan diri.
Sejumlah petugas Polres Jember ini berusaha mengejar para pelaku judi sabung ayam.
Yang kabur setelah mendengar adanya penggerebekan di Desa Kertonegoro, Jenggawah, Minggu sore.
Petugas sempat melepaskan sejumlah tembakan untuk membuat pelaku berhenti dari pelariannya.
Alhasil, beberapa saat kemudian kedua pelaku berhasil ditangkap setelah petugas menyergapnya di sebuah halaman rumah warga.
Penggerebekan ini dilakukan setelah adanya laporan warga yang resah dengan kegiatan judi sabung ayam di tempat mereka.
Selain menangkap pelaku, polisi juga menyita sejumlah barang.
Bukti berupa ayam jago serta kendaraan milik pelaku.
Kami langsung menindaklanjuti dan segera ke TKP. Setelah kita lakukan penyelidikan, memang betul di TKP ada sekitar 15 orang di pinggir kuburan itu sedang menggelar judi sabung ayam. Kini polisi tengah memeriksa kedua pelaku untuk mengembangkan penyelidikan sindikat judi sabung ayam di Kabupaten Jember.
Syaful Kusmandani, Jember.